Warga Palu korban bencana gempa tiba di Jakarta.
Mereka menumpang pesawat Hercules TNI Angkatan Udara.
Yang selain mengangkut bantuan kebutuhan logistik,
Juga mengangkut pengungsi.
Pengungsi korban gempa dan tsunami Sulawesi Tengah.
Tiba di Bandara Base Ops TNI Angkatan Udara.
Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Mereka datang setelah menempuh perjalanan hampir 2 jam.
Dengan menggunakan pesawat Hercules bantuan TNI Angkatan Udara.
Mereka yang datang ke Jakarta akan meneruskan perjalanan.
Ke beberapa kota di Jawa untuk menemui keluarga mereka.
Banyak dari pengungsi ini adalah wanita dan anak-anak.